Kita awali After 10 dari dalam negeri.
Banjir bandang melanda Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Selasa malam. Air sungai Cimanuk meluap ke jalan raya.
Hingga membanjiri pemukiman penduduk di sejumlah daerah di Garut.
Dilansir detik.com, dalam peristiwa banjir bandang ini,
Kawasan Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Slamet Garut terendam.
Bukan hanya itu, banjir juga merendam beberapa titik di sejumlah kota.
Dan Kecamatan Tarogong Kidul.
Data sementara dari BPBD Kabupaten Garut menunjukkan 6 orang tewas.
Karena terseret banjir dan 16 korban dinyatakan hilang.
Sementara itu banjir juga merendam daerah di Kecamatan Karangpawitan.
Akibat tanggul yang jebol.
Hujan deras yang terjadi sejak Selasa sore kemarin.
Membuat air Sungai Cimanuk meluap.
Dan terkini dari lokasi kami telah terhubung dengan
Kabid Humas Polda Jabar Kombes Pol Yusri Yunus.
Yang sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat pagi Mbak Anissa, selamat pagi Mbak Seril.
Ya, Bapak Yusri, bagaimana dapatkah Anda ceritakan kondisi terakhir di lokasi?
Terima kasih, sampai dengan saat ini kita sedang melakukan evakuasi.
Dari petugas Polri, TNI, dengan pemerintah daerah Garut sendiri.
Dari Polda pun sudah mengirimkan bantuan ke sana untuk membantu evakuasi.
Sampai dengan saat ini.
7 kecamatan yang terendam.
Banjir dan longsor.
Kemudian korban yang terdata sampai dengan saat ini.
Ada sekitar 12.
Kami sedang mengumpulkan semuanya.
Karena dari BPBD bilang ada sekitar 15.
Ini sementara kita menghitung.
Kemudian yang masih dicari sampai saat ini.
Yang ada data sampai awal ini adalah 18 orang yang masih belum ditemukan.
Baik Bapak, bagaimana dengan upaya pencarian dari korban yang hilang ini?
Pak? Apa saja yang sudah dilakukan sampai sejauh ini?
Kita sudah bersama-sama.
Dari tim SAR Satsabara Polres Garut dan Polda Jabar sudah bersama dengan Dinas BPBD.
Juga dengan tim Pemda, TNI juga semua sudah turun ke bawah.
Untuk segera mengevakuasi para warga yang bisa kita selamatkan dulu. Ya.
Kita mendahului jiwa dulu, nanti baru barang ini.
Dan juga kita lakukan pendirian posko-posko juga di 7 kecamatan tersebut.
Yang sementara memang sudah mulai agak surut sedikit, tapi masih dianggap rawan.
Ya Pak Yusri, apakah sudah ada bantuan begitu Pak?
Untuk para korban yang kemudian harus mengungsi atau sudah adakah pengungsi ya?
Atau tempat pengungsian yang disiapkan, Pak?
Sudah, sudah, sudah semua.
Makanya kami bilang kita sudah buatkan posko.
Di posko di 7 kecamatan tersebut, Kecamatan Bayongbong,
Kemudian Garut Kota, Banyuresmi, Terogong Kaler, Terogong Kidul, Sudakarak.
Pawitan dan Samarang.
Ini di tempat-tempat yang memang ya agak sedikit.
Karena hampir semuanya merata ketinggiannya.
Akibat dari meluapnya sungai.
Ini juga diakibatkan karena hujan memang dari sejak kemarin ini hujan sangat deras ya.
Cuman hari ini mudah-mudahan kita sudah bisa mengevakuasi semuanya.
Sedang mencari korban yang sementara belum bisa ditemukan.
Baik, kami berharap tentunya.
Semoga pencarian korban.
Yang hilang akan cepat ditemukan.
Terima kasih banyak sekali untuk waktunya Bapak Kombes Pol Yusri Yunus.
Terima kasih banyak, Mas.